Tugas perdana para calon anggota Paskibraka tingkat pusat di Istana Merdeka pada 17 Agustus mendatang tinggal menghitung hari.
Latihan baris berbaris dengan gerakan yang tegap dan posisi kaki yang lurus dan tegas harus dilakukan putra-putri kelas 2 SMA.
Dari 38 provinsi se-Indonesia dilakukan setiap hari untuk melatih kekompakan dalam gerakan.
Namun selama menjalani latihan, tak jarang ada kendala yang mereka hadapi.
Salah satunya adalah cedera.
Keluhannya untuk kemarin-kemarin sebelumnya kaki di betis tuh seperti tertarik, karena kan mungkin belum penyesuaian dari lapangan, ditambah PBB gitu, jadi agak-agak ketarik dan pegel aja gitu, Kak. Untuk aktivitas biasa juga mengganggu sih, Kak, seperti saat sholat atau sedang berjalan ke mana gitu, pasti ada terasa tertarik atau pegel. Jadi nggak hanya di PBW sih, Kak.
Awalnya pada saat kita selesai apel pada saat selesai latihan, kan kita itu rutinitas berpindah tempat dari titik ke titik lain, kita harus langkah tegap.
Nah, pada saat itu kebetulan jadi kita dari lapangan ke aspal itu ada kayak jembatan kecil, terus ada kayak semen yang menonjol gitu. Saya langkah tegapnya terlalu neken di situ. Jadi.
Kata dokternya tadi dibilang pada saat itu saya terlalu nekan, jadi tumpuannya bukan di engkel, jadi kenanya di lutut.
Untuk mengatasi cedera yang terjadi pada calon anggota Paskibraka, pada masa diklat tahun ini disiagakan tim fisioterapis untuk menangani cedera tersebut.
Menurut Muhammad Naufal Faska, fisioterapis Paskibraka 2023, penanganan yang diberikan kepada Capaska yang mengalami cedera tidak jauh berbeda dengan pasien pada umumnya.
Umum lebih terutamanya kasus-kasusnya ini meliputi bagian ekstremitas bawah seperti kaki, engkel, lutut.
Karena kan mereka latihannya hariannya baris berbaris dan intensitas jam latihannya cukup padat, jadi paling yang dikeluhkan di area-area bawah aja.
Tapi nggak pungkiri juga ada area-area lain yang ada keluhannya juga dari adik-adik Paskibraka ini.
Selain penanganan cedera yang harus ditangani dengan tindakan seperti di
Sinar infrared atau pemijatan, tim fisioterapis juga memberikan latihan gerakan kepada para capaska yang mengalami cedera ringan.